SDGs Summit atau Konferensi Tingkat Tinggi Tujuan Pembangunan Keberlanjutan.
Resmi dibuka Senin 18 September 2023 pukul 9 pagi waktu New York.
SDGs Summit mengawali pertemuan tingkat tinggi pertama sidang Majelis Umum PBB ke-78.
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi hadir menyampaikan pernyataan bersama mewakili ASEAN.
Ever challenging and uncertain global environment, we are committed to strengthen our resilience and capabilities.
Demi mencapai tujuan SDGs, ASEAN berkomitmen memperkuat implementasi SDGs.
Melalui pemberdayaan generasi muda, lansia, perempuan, UMKM, serta pekerja migran.
Peningkatan investasi pada bidang pembangunan SDM, infrastruktur kesehatan,
Transformasi digital, serta ketahanan energi berkelanjutan.
ASEAN juga berupaya memperkuat multilateralisme.
Dan penghormatan terhadap piagam PBB.
Dalam kesempatan yang sama, Menlu RI juga menyampaikan pernyataan pemerintah Indonesia.
Dalam mencapai SDGs.
Pencapaian SDGs Indonesia sendiri berdasarkan data Bappenas.
Yaitu sebesar 63% dari total 216 indikator rencana aksi program SDGs 2021 hingga 2024 sudah tercapai.
Capacity. The current global order is simply unfit to provide equal opportunity for the Global South. As a result,
We are tremendously off track to meet the SDGs.
By 2030. We have no other option other than to create conducive
Environment where developing countries can grow and make development.
Leaps. We need to put an end to trade discrimination.
The Global South must have the opportunity to develop downstream industry.
Dalam rangkaian kunjungan ke New York kali ini.
Menteri Luar Negeri juga dijadwalkan melakukan pertemuan bilateral dengan delegasi beberapa negara.
Global Rescue Plan untuk mendorong pencapaian SDGs termasuk stimulus 500 miliar US dollar per tahun.
Sekjen secara khusus menyoroti.
Enam area yang perlu diberikan perhatian khusus.
Yaitu kelaparan, transisi energi, digitalisasi, pendidikan, pekerjaan layak dan pelindungan sosial, serta penghentian perang.
Sidang Majelis Umum PBB ke-78 mengangkat tema Rebuilding Trust and Reigniting Global Solidarity.
Ratusan kepala negara, menteri, serta delegasi dari seluruh dunia dijadwalkan menghadiri sidang Majelis Umum PBB ke-78.
Yang berlangsung 19 hingga 26 September 2021.
Dalam sidang Majelis Umum PBB, pada tahun ini Indonesia memperjuangkan dua isu utama.
Yaitu mempromosikan pencalonan Indonesia sebagai anggota.
sebagai anggota dewan hak asasi manusia untuk pbb periode dua ribu dua puluh empat dua ribu dua puluh enam
Indonesia juga tengah berupaya menjadi bagian dari anggota OECD.
Di mana Menteri Luar Negeri Retno Marsudi akan bertemu dengan sejumlah negara anggota OECD kali ini.
Tiffany Raitama, Indra Raharja, New York, Amerika Serikat.